Isu pembelian 5.000 pucuk senjata yang disampaikan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo berbuntut panjang.
Menko Polhukam Wiranto merasa perlu memberikan penjelasan.
Menko Polhukam Wiranto menjelaskan isu pembelian 5.000 pucuk senjata dalam konferensi pers pada Minggu malam.
Menurut Wiranto, jumlah senjata yang dibeli hanya 500, bukan 5.000, dan digunakan oleh Badan Intelijen Nasional atau BIN.
Senjata itu bukan impor, melainkan buatan Pindad dan akan digunakan untuk keperluan sekolah Badan.

dan senjata yang dibeli ini bukan standar tni
Dan senjata yang dibeli ini bukan standar TNI dan buatan Pindad, bukan dari luar negeri.
Dan juga menggunakan dana APBN.
Isu pembelian 5.000 senjata yang berawal dari pernyataan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo juga menuai reaksi politisi di Senayan.
Wakil Ketua DPR Fadli Zon meminta Jenderal Gatot mengklarifikasi pernyataannya soal pembelian senjata.
Saya pikir begini, bahwa informasi itu kan harus di.
Klarifikasi ya tentang 5.000 senjata ini.
Karena ini persoalan yang menurut saya bukan persoalan biasa.
Dan kalau Panglima TNI berbicara seperti itu, mestinya ada satu data pendukung yang kuat.
Bukan hanya sekedar bicara.
Karena itu saya kira harus ada klarifikasi.
Dan klarifikasinya juga terkait dengan institusi yang disebut.
Tetapi kan Panglima TNI tidak menyebut.
Sementara Wakil Ketua Komisi 1 DPR menganggap penjelasan Menko Polhukam sudah cukup.
Untuk menghentikan polemik seputar pembelian senjata tersebut.
Meski begitu, ia menyayangkan isu itu sempat beredar.
Ya, pejabat negara itu harus paham betul soal aturan perundang-undangan.
Dan termasuk di dalamnya etika.
Prosedurnya kalau ada.
Informasi seperti itu diskusikan saja dengan instansi terkait.
Telepon atau dipanggil.
Kalau itu sulit dicapai, lapor kepada Menko Polhukam.
Karena melempar informasi yang notabene itu dianggap sebagai informasi yang sangat sensitif.
Ya, saya sebut saja kepada publik.
Ya, itu menurut hemat saya tidak pada tempatnya.
Ya, sebaiknya dihindari.
Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo menyampaikan isu pembelian 5.000 pucuk senjata.
Oleh institusi non-militer dalam forum internal bersama para purnawirawan 22 September lalu.
Dilansir Detikcom, Gatot mengatakan apa yang ia sampaikan pada acara tersebut bukanlah untuk konsumsi publik.